Proyek pembangunan LRT di Jakarta diprediksi tidak akan selesai untuk mendukung pelaksanaan Asian Games 2018.
Nah, lain di Jakarta, lain di Palembang, karena kabarnya LRT di Palembang diyakini bisa beroperasi sebelum pelaksanaan kegiatan olahraga terbesar di Asia itu berlangsung.
Dikutip cnnindonesia.com, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan jika dirinya tidak tahu apa yang menjadi masalah sehingga proyek LRT di Jakarta tidak bisa selesai.
Lebih lanjut, Budi Karya mengatakan jika LRT tidak bisa menjadi transportasi bagi para peserta Asian Games.
Maka Kementerian Perhubungan akan menyediakan bus yang akan mengantar para peserta dari tempat penginapan menuju ke lokasi pertandingan.
Sebaliknya, Budi Karya optimistis LRT Palembang akan selesai pada Februari 2018 dan diuji coba pada April 2018.
Sejauh ini pembangunan LRT Palembang sudah mencapai 72%, bahkan jembatan LRT Sumsel yang menghubungkan sisi seberang ulu dengan sisi
Seberang Ilir sepanjang kurang lebih 445 meter telah tersambung.